Anggota DPRD Jombang, Jawa Timur menginginkan mobil dinas karena iri pada kepala desa yang mendapat jatah mobil.
Pemerintah Kabupaten Jombang tidak berani menganggarkan karena tidak ada regulasinya.
Ya, ironisnya para wakil rakyat ini masih bersikeras mencari celah regulasi demi mendapatkan jatah mobil dinas.
Anggota DPRD Jombang rupanya belum puas dengan tunjangannya.
Mereka menuntut jatah mobil seperti yang dimiliki kepala desa, Babinsa, hingga Babin Kamtibmas.
Sebenarnya beberapa petinggi DPRD Jombang telah mendapat mobil dinas.
Antara lain ketua, 3 orang wakil ketua, pimpinan fraksi, dan komisi DPRD.
Namun ternyata seluruh anggota DPRD Jombang juga meminta jatah mobil dinas.
Permintaan wakil rakyat ini menuai kecaman dari masyarakat Jombang.
Tugas mereka yang harusnya menyejahterakan rakyat kini disibukkan oleh kepentingan mobil yang dibeli dari uang rakyat.
Sebetulnya anggota dewan, dia itu dipilih oleh rakyat.
Mestinya ya harus tahu dengan rakyat yang memilihnya.
Masa dia mau.
Pemerintah Kabupaten Jombang tidak mau mengambil resiko dengan menyetujui permintaan anggota dewan.
Mereka tidak akan menganggarkan mobil dinas DPRD karena tidak ada regulasi dan payung hukumnya.
Meski mendapat reaksi penolakan dari warga dan pemerintah daerah,
Anggota dewan bersikukuh tidak akan menghapus permintaan mobil dinas bagi masing-masing anggota.
Mereka justru akan menunggu dan mencari payung hukum agar keinginannya terpenuhi.
Kalau menghapus, saya sih tidak menghapus, tapi saya kembalikan kepada cantolan hukum.
Kalau ada cantolan hukum, saya siap.
Saat ini ada 28 kendaraan dinas yang sudah dimiliki oleh anggota dewan.
Kini mereka mengajukan tambahan 22 mobil dinas untuk anggota DPRD yang belum kebagian mobil dinas.